Jika hari ini Presiden terlihat sangat gembira, bahkan tadi membacakan puisi karya Dewi Lestari untuk merayakan Hari Sumpah Pemuda.
Beberapa hari yang lalu kalau kita mundur sedikit ya, Presiden Jokowi untuk kesekian kalinya terlihat geram.
Melihat fakta banyaknya peraturan dan syarat perizinan yang ada di Indonesia.
Presiden merasa banyaknya peraturan dan regulasi inilah yang menjadi salah satu penghambat kemajuan Indonesia.
Tidak lupa Presiden menyindir beberapa pihak mulai dari menteri, pejabat daerah, sampai anggota DPR.
Kekesalan itu diungkapkan Presiden Jokowi beberapa hari lalu saat menghadiri acara Rembuk Nasional 2017 di Kemayoran, Jakarta Pusat.
Presiden mengeluhkan banyak sekali pihak di Indonesia yang tidak bisa menangkap perubahan cepat yang terjadi di dunia.
Mulai dari minimnya inovasi penjurusan fakultas dan mata kuliah di kampus, sampai terlalu banyak serta ruwetnya peraturan dan perizinan yang ada.
Presiden menyebut saat ini ada sekitar 42 ribu regulasi mulai dari undang-undang sampai level peraturan daerah.
Tunjukkan ke saya universitas di mana ada fakultas ekonomi digital.
Ini juga problemnya bukan di universitas saja, di Kementerian Dikti itu ya ruwetnya ngurus kayak gini, ngurus membuat fakultas ya ruwet.
Saya udah perintah bolak-balik, ada enggak Pak Menteri Dikti?
Ruwet, di situ ruwet. Meskipun sudah dipotong masih ruwet.
Problem besar kita ada di sini. Kenapa tindakan cepat tidak bisa diputuskan? Kenapa di lapangan tidak bisa cepat diputuskan? Gara-gara ini.
Salah satunya gara-gara ini, terlalu banyak peraturan di negara kita. Saya sudah sampaikan kepada
Semuanya. Nggak usah buat perda.
Satu atau dua cukup.
Saya udah ngomong juga ke DPR, nggak usah setahun 40 undang-undang.
Satu, dua, tiga cukup, tapi yang berkualitas.
Jangan undang-undang jadikan proyek.